Tolong bawa dia ke rumah sakit.
Kalian semua bukan orangnya.
Gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu harus bisa memanfaatkan situasi.
mereka tidak bisa tadi
Aku.

saya ngaku salah

lindungi ku kostum tidak rest clan dan pemerintah
Iya, Pak. Saya minta maaf, Pak. Al, wait.
Kamu kan putra mama yang sangat cerdas.
kamu kan putra mama yang sangat cerdas
Nggak pakai cara emosi.
Kamu harus pakai cara yang lebih halus.
Cara.
enggak pakai cara emosi
Sudah, kamu diam di sini.
Tunggu di sini ya.
Diam!
Ada apa ini?
Kenapa bikin keributan di rumah saya?
Ternyata dia mata-mata selama ini, Pak.
Biar saya yang hajar dia, Pak.
Calm down.
Ya. Kamu mengajar dia.
Gak akan memberikan keuntungan apa pun.
Tenang, biar saya yang handle.
kalau begitu mulai sekarang
Kalau begitu mulai sekarang.
Berikan semua informasi soal bos kamu itu.
Aku

Saya akan bantu Bapak.
kamu akan jesel
Saya janji, Pak, saya akan setia sama.
Pak. Good.
Kalau gitu berikan informasi sebanyak banyaknya.
Tentang rival saya itu.
Maka hidup kamu akan
Aman.
Baik, Pak, saya laksanakan.

Tolong bawa dia ke rumah sakit.
Kalian semua bukan orangnya.
Gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu harus bisa memanfaatkan situasi.
Untuk bisa mendapatkan siapa pelaku teror sesungguhnya.
Mama tahu kamu pasti punya cara di kepala kamu.
Yuk, kita kembali ke Boim.
Dan ajak dia bicara.
Gaunnya bagus banget ya.
Aku jadi terinspirasi deh.
Nanti kalau aku mau nikah sama Adi.
Aku mau gaun aku kayak gini.
Oh, istri pangeran.
Itu mah temen Neneng.
Dulu pernah konser bareng di Istana Bogor.
Itu Bu Elsanya.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya, Pak, Bu.
Kamu jangan sedih. Nanti kalau Elsa lihat kamu sedih, dia jadi.

Elsa.
Mama kenapa baru ke sini sih, Ma?
Maafin mama ya nak ya.
Seneng banget mama datang ke sini.
Mama kangen sekali sama kamu, Sa.
Eh, Al.
Bawa ke ruangan saya.
Eh, duduk sini ya.
Kamu mau masak apa, Din?
Ini aku mau masak sup tim ayam.
Soalnya om aku kan nanti mau datang.
Wah, ya ampun.
Aku bantuin boleh nggak?
Mah, aku bantuin juga ya.